Jemaah haji akan diberangkatkan dari Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Pada embarkasi haji 2023, di mana Asrama Haji Jakarta akan menerima 3 kloter jemaah.
Dari Banten, Lampung, dan DKI Jakarta.
Kepala UPT Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta, Munif Masum, mengatakan.
Bahwa jemaah haji kloter pertama akan mulai masuk pada 23 Mei 2024.
Total, Asrama Haji Jakarta akan melayani 64 kloter jemaah haji.
Di mana para jemaah ini dari Asrama Haji Jakarta akan diberangkatkan.
Dengan maskapai Saudi Airlines dan Garuda Indonesia.
Layanan haji 2023 akan memprioritaskan para jemaah haji lansia.
Agar tak perlu mengantri lama, dan Asrama Haji Jakarta akan menerapkan.
Kebijakan satu pintu bagi jemaah haji untuk mempermudah pengurusan.
Dokumen kesehatan, paspor.
Syarat vaksin bagi jemaah haji hanya cukup 2 kali vaksin.
Dan jemaah haji pun diimbau untuk banyak minum air mineral.
Dan menyemprotkan air ke kepala serta wajah untuk mengurangi efek suhu panas tinggi.
Selama berada di Arab Saudi.
Akan sosialisasi sekaligus simulasi kepada seluruh kepala bidang haji dan kepala UPT Asrama Haji se-Indonesia, yaitu One Stop Service.
Jadi one stop service ini sesungguhnya di Asrama Haji Pondok.
Ini sudah dilakukan lama, tapi untuk asrama-asrama haji yang lain itu belum.
Sehingga tahun ini akan diserempakkan, akan disamakan semua melayani jemaah haji.